Video sebuah unit rumah susun DP 0 rupiah di Menara Samawa, Jakarta Timur.
Yang dinarasikan berubah fungsi menjadi tempat indekos beredar di media sosial.
Harga sewa yang ditawarkan cukup terjangkau untuk ukuran ibu kota.
Yakni Rp1 juta, belum termasuk iuran pemeliharaan lingkungan.
Unggahan di media sosial ini sontak mendapat sorotan.
Pasalnya, sejak awal menerima unit rumah susun,
Sesuai perjanjian di atas materai.
Penerima manfaat harus memahami dan mematuhi aturannya.
Program Rumah DP 0 Rupiah sejatinya memang ditujukan kepada warga DKI Jakarta.
Yang benar-benar ingin memiliki hunian di wilayah DKI Jakarta.
Bagi pemilik dan juga pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Mereka terikat pada Peraturan Gubernur Nomor 14 Tahun 2020.
Bahwa rumah ini tidak boleh disewakan atau diperjualbelikan.
Dan tidak boleh dikosongkan lebih dari 3 bulan.
Aturan ini terikat bermaterai bagi pemilik unit.
Dan juga ditandatangani oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Dan ada tiga sanksi jika hal ini dilanggar ya.
Yang pertama adalah sanksi administrasi, teguran tertulis, denda.
Sampai penarikan pembiayaan fasilitas subsidi.
Dinas Perumahan Rakyat dan Kawasan Permukiman DKI Jakarta.
Telah menindaklanjuti isu ini dengan mencari.
Meminta penjelasan langsung dari pemilik unit.
Kami selalu melakukan pengawasan di sana ya.
Dari mulai berkoordinasi dengan si pengelola.
Kemudian juga kami melakukan pengecekan.
Baik itu tagihan listrik dan tagihan air.
Dan memang di meterannya itu apa namanya ada pertambahan penggunaan gitu ya.
Sehingga kami menganggap bahwa rumah ini memang dihuni.
Tapi ternyata setelah kami evaluasi.
Kembali dan kami lakukan pengawasan ke sana.
Ke sidak ke lokasi tersebut.
Memang ternyata terhuninya itu seminggu sekali gitu buat weekend.
Meski dapat disewakan atau dialihkan kepemilikannya.
Ada sejumlah syarat yang menyertai.
Antara lain, hunian sudah ditempati lebih dari 5 tahun.
Dan harus sepengetahuan Pemprov DKI Jakarta.
Ini harus melakukan ini edukasi kepada masyarakat.
Jadi masyarakatnya harus diedukasi supaya kalau memang mereka kos.
Boleh ya diperbolehkan seperti apa.
Ya kan kalau sewa itu harus membayar kepada Pemprovnya berapa.
Kan itu harusnya diedukasi, Mbak, kepada masyarakat.
Jadi masyarakat ini nggak tahu.
Ini memang kelemahan dari Pemprov sendiri, Mas.
Soal tata laksana atau pengelolaan dari rumah DP rupiah ini.
Sejak awal memang ini merupakan program gagal kan.
Sehingga banyak persoalan persoalan yang muncul di dalamnya.
saya kaget semua

Unit yang menerima manfaat pembiayaan rumah DP 0.
Diharapkan tidak abai terhadap aturan yang telah disepakati.
Pelanggar aturan dapat dikenai sanksi administratif.
Bahkan, unit rumah bisa ditarik dan dijual kembali.
Kepada warga DKI lain yang benar-benar membutuhkan hunian.
Dan mampu berkomitmen.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.